Hitungin aja, Pok. Hei Arya, dulu lo gua ajak buat jadi preman pasar, lo pakai nggak mau lo. Alasan duitnya dikit.
Jadi preman pasar. Nah, lo sekarang jadi tukang ojek, makannya cuma Indomie. Percuma lo jadi tukang ojek.
Gua nggak level ya sama preman pasar. Nggak level gua. Hah? Paling masanya pedagang doang. Lu nih, lu.
Preman pasar. Kaya lo, udah kaya. Apa makan.
Semoga lu sukses ya berjuang di Konoha.
Saya permisi dulu.
Aku menyayanginya dari ufuk timur hingga ke barat, selalu di hatiku.
Wah, gede banget nih, Bu. Saya nggak ada kembaliannya.
Saya nggak mau tahu, Bang. Pokoknya.
tambah antre keras ke
Punya mata nggak sih? Main tabrak orang sembarangan aja.
Duit tabungan gue udah banyak juga.
Aduh, capek banget dah hari ini.
Gimana hasil nyopet? Dapat berapa?
Serius lo segini doang?
Ya, ini mah cuma bisa buat kita makan doang nih.
Lu udah makan?
Gue beli makan dulu deh.
Sebenarnya gue tuh nabung buat kuliah.
Tapi suatu saat nanti pasti gue bakal kasih tau lo.
Kalau gue bisa sukses.
Uang.
Tinggal 50.
Ibu lagi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ngapain?
Usaha.
Masa harus minta Pak Kiai lagi?
Cukup nggak ya?
Waalaikumsalam, Bang Alif.
Bang Alif lagi di mana?
Lagi di jalan.
Najwa cuma pengen kasih tahu sama abang.
Tadi abang dapet titip salam.
Yang dulu ngajar di pesantren Nurul Jannah.
Bang Alif masih inget kan?
Kebetulan tadi itu Najwa diundang.
Buat pengajian di sana.
Oh ya, Bang Alif udah makan belum?
Abang udah makan dari pagi.
Cuman siang belum.
Ya Allah, Bang.
Abang tuh harus makan dulu.
Abang kan lagi berjuang di Kampung Golai.
Selain abang memperkuat iman.
Abang juga harus banyak tenaga di sana.
Ya, abang makan dulu ya.
Lagi gak punya duit.
Paling makannya.
Ikan lagi.

Tahu. Ada biasalah ngajak nyopet tuh sebelah kamu semua. Siapa yang ngajak lo nyopet? Sebelum kita nyopet, mendingan makan dulu yuk di warung langganan lo gimana? Ya. Aduh.
Gue lagi bokeh.
Tenang, gue yang bayarin gantian.
Gak mungkin gue terima ajakan Alexa.
Dia akan traktir gue makan dari uang hasil nyopet.
Yuk, mau ya?
Ikut gua makan yuk ke warung Baby.
Gitu dong.
Aduh, Pok Baby.
Gue lihat-lihat makin lama makin cantik aja nih.
Penampilannya makin lama awet muda gimana gitu.
Ingat ya, mangkok kelima nih belum bayar.
Eh, Arya.
Dulu.
Gue ajak buat jadi preman pasar.
Lo pakai nggak mau lo?
Alasan duitnya dikit jadi preman pasar.
Nah, lo sekarang jadi tukang ojek.
Percuma lo jadi tukang ojek.
Gue gak level ya sama preman pasar.
Lu nih, lu preman pasar.
Kaya lo, udah kaya.
Makan mie juga kan?
Kenapa? Lo gak suka?
lo sudah semua lo ya
Ada apa nih?
Waduh, hancur warung gua.
Pada berantem di sini, bikin sial aja.
Udah.
Eh, pergi, pergi, pergi.
Ngapain lo pada ribut di sini?
Gua nggak jadi beli mie.
Jadi, nggak jadi.
Amburadul warung gue.
Apaan sih, gak jelas.
Cowok-cowok teriak-teriak.
Mereka itu Silahkan duduk.
Gue mau mie goreng, telurnya 2.
Ya kan, terus dikasih cabai yang pedes.
Nah, Alexa makan apa?
Gimana lagi ya caranya gue nolak makanan di sini?
Samain aja.
Ya udah, dibikinin dulu ya.
Mereka tuh siapa sih?
Itu preman pasar.
Dulunya segeng, tapi akhirnya pecah kongsi.
Si Arya tadi yang pakai jaket tuh keluar dari geng mereka.
Gara-gara adeknya digangguin tuh sama temen-temennya sendiri.
Mana nih makanan lama.
Selamat makan, Alexa.
Sepiring mie kelihatan nikmat banget.
Mie ini halal.
Pedes banget nih.
Loh, tadi katanya mau minta pedes.
Ini pedas banget.
Ganti, diganti ya.
Gak usah, gak usah.
Saya ini aja deh.
Makan tempat lain aja deh. Ya. Oh.
Gua nggak nelen sedikit pun makanan haram.
Semoga gue belum berbuat dosa melanggar perintah Allah.
Belum bayar, udah pergi.
Gue yang bayar semuanya.